Ya, terima kasih Anda masih bersama CNN Indonesia News Report.
Dan pertemuan tingkat tinggi antara Indonesia dan Tiongkok ini adalah salah satu bentuk kerjasama.
Kedua negara dalam berbagai bidang, di antaranya ristek, pendidikan, pariwisata, dan kebudayaan.
Pada tahun ketiga sejak hubungan antara masyarakat Indonesia Tiongkok dibentuk.
Indonesia kembali menjadi tuan rumah pertemuan ini yang diselenggarakan di Solo.
Pada tanggal 28 sampai 29 November 2017. Cornelis Sirnamata. Ya, hormat. Ya, Indonesia kembali menjadi tuan rumah pertemuan tingkat tinggi ketiga atau High Level Meeting People to People Exchange Mechanism antara Republik Indonesia dan Republik Rakyat Tiongkok, dan acara ini diselenggarakan di Solo pada tanggal 28 November sampai dengan 29 November. Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aprilia.
Selamat siang, April.
April sejauh ini ada kesepakatan apa saja yang sudah dicapai dalam pertemuan ini?
Baik, selamat siang dari Solo, Alfian.
Memang pagi ini telah diselenggarakan pertemuan tingkat tinggi Indonesia bersama dengan Tiongkok.
Dan pagi ini dibuka dengan senior official meeting yang dihadiri oleh para petinggi.
Dari beberapa kementerian-kementerian di kedua negara.
Dan pada puncaknya nanti akan digelar pada jam
2 siang ini, yaitu penandatanganan MOU.
Yaitu yang berisi 7 kesepakatan kedua negara, di antaranya kerjasama dalam pusat penelitian.
Pencegahan dan juga penanggulangan bencana, kerjasama dalam bidang kesehatan, energi dan juga nuklir.
Kemudian Indonesia juga akan diwakili langsung oleh Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia.
Dan Kebudayaan Republik Indonesia Puan Maharani.
Sedangkan dari Tiongkok akan diwakili oleh Wakil Perdana Menterinya yaitu Liu Yandong.
Memang kerjasama antara kedua negara ini memang sudah terjalin cukup lama.
Misalnya saja dalam bidang ekonomi, Tiongkok masih menjadi mitra dagang terbesar.
Dan juga investor asing ketiga terbesar di Indonesia.
Bahkan dalam catatan Kementerian Pariwisata pada periode Januari sampai dengan Agustus 2017.
Tiongkok telah menyumbang kurang lebih 1,42 juta wisatawan yang datang untuk berlibur ke Indonesia.
Oleh karena itu pertemuan ini memang dianggap penting karena diharapkan dapat menghasilkan.
Kesepakatan-kesepakatan yang nantinya akan menguntungkan bagi kedua negara.
Ya, terkait dengan isu, sebenarnya isu krusial apa yang nantinya akan dibahas dalam konferensi ini?
Antara Indonesia dan Tiongkok, April?
Ya, berbicara mengenai sektor-sektor yang dianggap penting dan menjadi fokus dalam pertemuan ini.
Memang masih seputar bidang riset teknologi, pendidikan tinggi dan juga kebudayaan.
Ada satu acara yang menarik dalam pertemuan ini.
Di mana kemarin perwakilan dari pemerintah Tiongkok meresmikan Giant Panda Indonesia.
Yang artinya ini merupakan salah satu bentuk program konkret antara kedua negara.
Karena memang dengan keberadaan panda di Indonesia merupakan salah satu simbol ikonik dari pemerintah Tiongkok.
Baik, terima kasih.
Aprilia Sirait melaporkan langsung dari Solo, Jawa Tengah.